Hilang telepon genggam, oknum anggota polisi di Ciamis geledah pengunjung warung internet.
Selain tak menunjukkan surat, oknum anggota juga tercium bau alkohol hingga tampak sempoyongan dalam rekaman kamera pengintai.
Rekaman kamera pengintai atau CCTV ini mengabadikan aksi oknum anggota polisi menggeledah pengunjung warga internet di Jalan Kaum Ciamis, Jawa Barat, Selasa malam.
Seorang pengunjung yang hendak pulang menolak diperiksa hingga sempat ditarik dua kali.
Karena ketakutan, pengunjung akhirnya menuruti permintaan anggota polisi tersebut.
Selain menggeledah pakaiannya, anggota polisi juga memeriksa tas hingga sempat mengambil telepon genggam pengunjung.
Tak hanya itu, sejumlah pengunjung yang tengah main game online juga diperiksa.
Dua orang awak media yang tengah duduk tak luput dari pemeriksaan hingga sepeda motornya digeledah.
Oknum polisi ini datang bersama dua temannya mengaku kehilangan telepon genggam.
Setelah melakukan pelacakan melalui GPS, diidentifikasi titik telepon genggam berada di lokasi warnet.
Menurut pengakuan pemilik warung internet, oknum polisi ini mengeluarkan bau alkohol hingga tampak berjalan sempoyongan.
Malam itu sekitar jam 8.30 malam ya, saya kedatangan tiga orang yang menceritakan salah satu di antaranya kehilangan handphone.
Dan dia menunjukkan GPS berada titik di sini, tetapi lokasi kehilangannya bukan di sini.
Dia itu menggunakan seragam aparat, kan disayangkan itu aroma alkoholnya itu.
Kepolisian Resor Ciamis belum memberikan keterangan resmi terkait kejadian.
Meski belum dipastikan, dugaan sementara anggota polisi ini bertugas di salah satu Polsek Ciamis.
Deden Radian, Ciamis.